Kami kembali dari informasi sebanyak 131 anak di tanah air laporkan terkena gagal ginjal akut misterius panjang tahun ini.
Adapun penyebab dari penyakit ini masih belum diketahui.
Ikatan Dokter Anak Indonesia mencatat sudah ada 14 provinsi yang melaporkan kasus gagal ginjal akut misterius yang menyerang anak-anak.
Di antaranya di Jakarta, di Jawa Barat, Aceh, hingga Papua Barat.
Sekretaris Unit Jen Kerja Koordinasi Nefrologi IDAI, Dr. Eka Lasmi Hidayati mengatakan,
Pasien gagal ginjal akut misterius kebanyakan diidap oleh anak berusia di bawah 5 tahun, namun ada juga yang berusia 8 tahun dan belasan tahun.
Puncak kasus penyakit ini terjadi pada September silam hingga mencapai 71 kasus.
Pihak IDAI menjelaskan pasien umumnya mengalami gejala demam, batuk pilek, diare hingga muntah.
Serta mengalami penurunan intensitas buang air kecil dalam sehari atau.
Bahkan tidak buang air kecil sama sekali karena ginjal tidak memproduksi air seni.